Presiden Joko Widodo meminta seluruh warga DKI Jakarta menggunakan hak pilihnya pada Pilkada DKI Jakarta putaran kedua.
Presiden memerintahkan seluruh aparat negara baik TNI dan Polri untuk menjamin kelancaran dan keamanan Pilkada DKI Jakarta.
Menjelang pelaksanaan pemilihan gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta 2017 putaran kedua,
Presiden Joko Widodo memanggil Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan, Kepala Badan Intelijen Negara, Kapolri dan juga Panglima TNI di Istana Kepresidenan Jakarta pada Senin sore.
Presiden Joko Widodo memerintahkan seluruh aparat negara baik TNI dan juga Polri untuk menjamin kelancaran dan keamanan pelaksanaan Pilgub DKI Jakarta putaran kedua agar terhindar dari gangguan dan intimidasi.
Semua warga harus dapat melaksanakan haknya tanpa gangguan, tanpa intimidasi dari pihak mana pun.
Dan saya yakin, insya Allah nanti proses demokrasi yang ada di DKI ini akan berjalan dengan lancar.
dan menghasilkan keamanan

Pemimpin yang betul-betul pilihan rakyat, pilihan warga DKI Jakarta, dan itu adalah yang terbaik untuk Jakarta.